Sekalian Jus mau bersihin lukanya juga. Ya, ayo. Sini. Oh, waduh, waduh, waduh. Aduh.
Tadi sih mama lihat Rena sama Pak Surya main di sini, cuman kayak udah pindah ke kamar deh.
Dari tadi mereka main terus berdua, nggak bisa dipisahin, lengket banget. Kayak perangko, seneng kayaknya Rena.
Yaudah aku ke kamar papa ya, Ma.
Pinter banget kamu mijitinnya.
Opa juga senang dipijit.
Sini sini, udah pijitnya, ntar kamu capek lagi.
Duduk sini sama opa. Sini.
Awas kena lukanya ntar.
Kok papa tahu?
Tahu dong, kamu nggak ngeliat mata Opa bintitan?
Loh, emang kenapa?
Mama gak boleh manja sama opanya Rena.
Maksud Rena, Papa Rena yang asli, mah. Soalnya Rena kan di panti asuhan.
Permisi, Om Surya.
Permisi, Om. Eh, ada Andin juga.
Om mau ajak Rena mandi.
Mandi dulu Gi. Ntar acem.
Yuk, udah sore, sekalian just mau bersihin lukanya juga.
Oh, waduh, waduh, waduh. Aduh.
Ncus gendong lagi. Satu, dua, tiga.
Terima kasih banyak, Pak Aldebaran, atas kerjasamanya.
Semoga proyek kita ini bisa berjalan dengan lancar.
Kalau kerjaan kantor kamu udah selesai, kamu langsung pulang aja.
Saya permisi, Pak Nino.
Oh iya, terima kasih Pak, sama-sama.
Ada yang saya mau bicarakan sama kamu.
Kita cari kafe terdekat yuk.
Untuk membicarakan soal ini.
Ini kesempatan saya buat jelasin ke bapaknya Jennifer.
Kalau saya dan Jennifer itu gak pacaran.
Daripada kesalahpahaman ini makin jauh dan makin rumit.
Bapak udah mau pulang ya?
Maaf Pak, tapi masih ada beberapa berkas yang harus Bapak tanda tangani.
Pak, permisi Pak, mau tanya.
Ruangannya HRD di mana, Pak ya?
Soalnya saya mau ikut interview, Pak.
Bapak lurus saja, terus belok kanan.
Di situ ruangannya ya, Pak.
Makasih, Pak ya.
Ini aja ya.
Makasih ya, Pak.
Makasih ya, Vel.
Aldebaran tuh benar-benar percaya sekali sama kamu.
Berarti pekerjaan kamu sangat bagus ya.
Om bisa aja.
Jalin hubungan dengan anak saya.
Dan kamu gak main-main kan sama dia?
Saya yakinlah.
Kalau kamu itu laki-laki yang sangat baik.
Anak saya bisa berhubungan.
Dan berteman baik dengan kamu.
Saya lebih percaya dengan Joshua.
Orangnya pekerja keras.
Tapi saya dengar dari Jenny.
Kalau Joshua itu kasar.
Kalau suatu saat.
Jenny akan disakiti oleh Joshua.
Saya titip Jenny ya.
Saya itu sebenarnya.
Ada satu hal lagi.
Kalau kamu serius menjalin hubungan.
Saya lagi memikirin sesuatu.
Kalau kamu nanti sudah resmi.
Kamu udah gak perlu lagi bekerja dan menjadi asisten Aldebaran.
Om akan berikan kamu.
Satu perusahaan untuk menghandlenya.
Dan Om yakin.
Kalau kamu bisa menjalankannya dengan baik.
Papanya Jenny sampai jauh banget mikirnya.
Bahkan suruh saya berhenti kerja sama Pak Al.
Besok saya harus bicara lagi sama Jennifer.
Ya, Pak Sumarno.
Bapak diterima kerja di sini.
Mulai besok sebagai office boy ya, Pak.
Ya, sama-sama, Pak.
Gue udah punya pekerjaan.
Jadi gue bisa biayain berobat Alika.
Sekarang Bapak udah boleh keluar kok.
Saya permisi dulu, Bu.
Papa boleh tanya sesuatu sama kamu?
Mau sampai kapan kamu merahasiakan identitas Rena?
Al.
mau sampai kapan kamu merahasiakan identitas rena

mau sampai kapan kamu membate grand cercaya
Tapi.
Papa menghargai keputusan kamu.
Papa tahu sekali.
Kamu gak bisa memutus hubungan darah.
Antara Rena dan Nino.
Kalau nanti Rena udah dewasa.
Dia mau menikah.
Yang menjadi walinya.
Harus ayah kandungnya.
Al nggak bisa.
Jadi Rena harus tahu.
Nino juga harus tahu.
Udah, tapi itu masih jauh ya.
aku juga pak
pak suria bener
cepat atau lambat

pak suria bener
pak suria bener
pak suria bener
pak suria bener
pak suria bener
pak suria bener
pak suria bener
pak suria bener
pak suria bener
pak suria bener
pak suria bener
pak suria bener
pak suria bener
pak suria bener
pak suria bener
pak suria bener
pak suria bener
pak suria bener
Aku
pak suria bener
pak suria bener
Pak Surya benar.
pak suria bener
pak suria bener
pak suria bener
Nino.
pak suria bener
pak suria bener
Ini.